Deras banget lagi. Pas saya ke kamar dulu. Mas, Mas. Ke kamar sih? Ditinggal. Iya. Maaf, Nyonya Meli tadi lagi masak air. Meli ambil dulu, takut nanti kebakaran, repot lagi urusannya. Semoga aja anak pembawa sial itu nggak akan.
Pernah ketemu dan gak.
Akan pernah kembali lagi.
Ke rumah ini. Kalau sampai dia balik lagi.
Bisa habis jatah uang aku dari Mas Vero. Cuman untuk
Berobat anak penyakitan itu. Enggak, enggak. Aku enggak.
Biarin itu terjadi. Semoga dia pergi jauh entah ke.
Mana. Kalau perlu, hilang.
Selamanya. Alhamdulillah. Udah kenyang.
Aku haus. Tapi nggak ada air.

Makasih. Masuk, Gi. Nanti kalau kamu udah masuk, baru aku.
Pulang. Mari. Bu Ati. Ya Allah, ya Allah Mbak Naya. Mbak Naya dari mana, Mbak? Malam-malam gini baru pulang.
Udah basah semua ini.
Habis mencoba cari anak saya, Bu.
Saya nggak bisa berhenti mikirin anak saya, Bu.
Hujan seperti tadi.
Dia sendirian di luar sana.
Dia pasti butuh saya.
Mbak, Mas sabar ya.
Allah pasti jaga anaknya Mbak Naya.
Allah akan mengirimkan malaikat untuk menjaganya.
Semuanya ini berat buat Manaya.
Allah pasti akan selamatkan anaknya Mbak.
Sekarang Mbak Naya masuk.
Ganti baju ya.
Nanti masuk angin.
Kalau Mbak Wati sampai tahu.
Kalau aku lagi deketin Naya.